Tingginya harga kedelai sejak 2 pekan terakhir membuat sebuah pabrik tahu Sumedang rumahan di Kampung Dramaga, Bogor, Jawa Barat terancam bangkrut.
Pengelola terpaksa menaikkan harga tahu dari Rp30.000 menjadi Rp35.000 percetakan.
Dulunya 7.800, melonjaknya langsung 9.000.
Jadi produksi berkurang nih.
Berkurang, menurun. Biasa 80 kilo, itu sekarang mah cuma 30 kilo.
Pembuatan 40 kilo.
Ada yang pesan baru dibikin, kalau nggak ada yang pesan dari pedagang, nggak bikin.
Pak, karyawannya ini dari berapa, Pak? Sekarang berapa? Ya, tadinya 7 orang, sekarang
Jadi dua orang. Dua orang. 30 jadi 35.

Tadinya berapa, Pak?
Sekarang 35, mungkin 33 paling gitu.
Pak dulu ngejualnya berapa, Pak?
Satu tahu. Satu tahu ini.
Sekarang mah bisa jadi 1.000 atau 2.300 paling murah lah.
Menurunnya produksi dari 80 kg menjadi 30 kg.
per hari membuat.
Pemilik akhirnya merumahkan karyawannya, bahkan melakukan pemutusan hubungan kerja.
Sementara itu pedagang keliling juga mengaku kenaikan harga tahu berdampak pada omsetnya.
Sementara sebelumnya ia biasa membawa 5 sampai 6 loyang.
Kini hanya menjual 3 loyang per hari dengan harga Rp1.000 per tahu dari sebelumnya Rp500.
Semua pabrik tahu di bawah paguyuban perajin tahu Purwakarta.
Melakukan mogok produksi akibat kenaikan harga kedelai.
Di pabrik tahu milik Agus di Desa Citalang, Purwakarta misalnya.
Tampak tidak ada aktivitas produksi sama sekali Senin pagi.
Mogok produksi ini sudah dilakukan Agus dan pembuat tahu lain selama 3 hari.
Bahkan jika belum ada solusi, mogok masal ini akan terus dilanjutkan.
Sekarang udah nyampe 95.
Terus kalau solusinya apa?
Kalau apa dari paguyuban.
Tahu sendiri terhadap harga kedelai naik ini.
Mau mengecilkan tahu atau menaikkan harga tahu?
Kalau sekarang hasil rundingan semuanya.
Kalau dikecilin nggak bisa, soalnya banyak yang hancur gitu.
Kurang, jadi kurang bagus gitu.
Jadi dengan ini, dengan dinaikkan aja harganya tetap normal gitu tahunya.
Memang kedelai lokal tidak ada ya?
Kalau itu? Nggak ada, kurang sekarang.
Sedikit, nggak mencukupi.
Produsen tahu pun meminta pemerintah mengintervensi harga kedelai impor.
Saat ini harga kedelai di Purwakarta mencapai Rp95.000 per kilogram.
Dengan harga tersebut, pembuat tahu pun terancam rugi.
Sementara kedelai lokal sulit didapat.
Tim Liputan CNN Indonesia.